Pada arus mudik tahun ini, Jalan Pantura akan digunakan sebagai jalur utama kendaraan dari timur menuju barat atau Jakarta.
Hal ini karena jalan tol Trans Jawa akan memberlakukan one way untuk kendaraan dari Jakarta ke arah timur beberapa hari sebelum Lebaran.
Sementara semua mobil yang akan ke Jakarta akan dialihkan ke Pantura.
Menghadapi diberlakukannya one way tersebut, Jalan Pantura Barat, Jawa Tengah kini tengah dilakukan perbaikan di sejumlah titik.
Jalan Pantura Barat yang masuk wilayah PPK 1,1 Bina Marga Jawa Tengah memiliki panjang 66,11 km.
Dimulai dari perbatasan Tegal, Pemalang ke arah barat hingga perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat.
Sisanya dalam kondisi tidak mantap atau rusak, baik berat maupun ringan.
Kerusakan jalan yang masuk kategori berat berada di sekitar perbatasan Tegal Pemalang atau di Kedung Kelor dan Demang Harjo.
Di lokasi perbatasan ini ada kerusakan parah sepanjang 300 meter, sehingga perbaikan dilakukan dengan menggunakan alat berat.
Kerusakan jalan juga ditemukan di sepanjang Pantura Barat, namun kerusakan yang terjadi tidak begitu parah.
Bina Marga juga melakukan penutupan.
Lubang-lubang jalan. Sedikitnya ada 2.237 lubang di sepanjang Pantura Barat yang sudah ditutup.
Kerusakan yang masih ada yaitu beberapa lubang dan beberapa lendutan ya.
Itu diakibatkan karena kerusakan pada perkasan aspal.
Pada hari ini, tanggal ini.
Kita lakukan perbaikan, yaitu dengan melakukan pekerjaan holding.
Yaitu pengupasan aspal lama, kemudian mengganti dengan aspal baru.
Perbaikan jalan dilakukan siang dan malam.
Ditargetkan, perbaikan Jalan Pantura Barat ini selesai dan bisa digunakan pada H-15 Lebaran.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.